Apaan sih ribet-ribet?
Ayo, Pak, jalan. Pak, Bapak ngapain, Pak, di situ? Ayo jalan, Pak. Pak, ayo dong cepetan, ini ada yang sakit darurat, Pak. Kalian nggak tahu, mobil gua juga lebih darurat.
Padamu bagaikan.
Terus, nanti mukanya makin keriput loh.
Enggak ah.
Kalau nggak diselesain dia akan
Enggak.
enggak enggak enggak
Gak mau, gak mau, gak mau.
Ini mah sayang.
Enggak mau. Enggak.
Inilah hatiku.
Cie, yang katanya nggak mau ketemu.

Sayangku.
Tuh kan bener. Sikapnya Juna itu jadi aneh pasti gara-gara Olive. Fix banget kan? Kalau Juna gak suka sama aku tapi sukanya sama si Olive.
Udah dong Vanda, lu gak usah sedih.
Ambil sisi positifnya.
Kalau di luar sana masih banyak cowok-cowok tukang martabak yang jauh lebih baik daripada Juna.
Ya gitu dong.
Gue sukanya sama Juna.
Gak ada kelebihannya.
Aku punya rencana buat bantuin Bunda.
Panda, udah marahnya, udah ngambeknya, udah sedihnya.
Ah, nggak capek apa?
Capek nih.

Tiba-tiba dia jatuh pingsan.
Yaudah yuk.
Virus makin kencang. Bapak, Bapak, Bapak.
Apaan sih ribet-ribet?
Pak, jalan. Pak, Bapak ngapain Pak di situ? Ayo jalan, Pak. Pak, ayo dong, cepetan, ini ada yang sakit darurat, Pak.
Kalian ini nggak tahu.
Mobil gua juga lebih darurat.
Aduh, yaudah, yaudah, kita keluar, keluar, keluar, keluar. Udah nggak jadi deh. Ayo, ayo, ayo, ayo. Wah, jadi Itu bapaknya lagi ngeberes. Beneran. Ayo cepetan.
udah gak jadi deh
ih itu bantanya lagi ngebel
Panda, gimana keadaan anak saya?
Gio baik-baik aja kok Tante, ya kan? Iya.
Jadi tante tenang aja.
Dia lagi istirahat di dalam.
Kalau gitu tante masuk dulu ke dalam ya.
Enter dulu deh.
Kok ibu tadi manggil Gio anaknya?
Terus kenapa dia manggil kamu Bunda?
Jadi Vanda.
Ini adalah pengasuhnya Gio.
Pengasuh manggilnya Bunda.
Emang aneh ya kalau pengasuh dipanggil bunda?
kenapa sih kalian terlalu ikut campur banget sama masalah kita
kita aja gak pernah ikut campurkan sama masalah pacaran kalian berdua
Iya. Kalian berdua pacaran kan?
Kita berdua tuh gak pacaran.
Kalau Liv bukan pacarnya Juna.
Enak-enakan di sini.
Iya, Gio itu cuma pura-pura.
Biar Vanda dan Juna.
Gio itu gak tau apa kalau kita tuh udah khawatir banget sama keadaan dia.
Kita kan udah panik banget.
Banget loh pasti terima sama kamu. Masa sih? Nama gue Fatma. Enak kan bikinan sendiri nih. Pinter masak lagi ya. Aku makin cinta deh sama kamu. Ini cowok gue, namanya Arul.
Kalau yang ini nyak gue.
Nyak pengen bener punya mantu dokter.
Bujuk. Lu ngapain nih, Mari? Nih, lagi mau meeting sama Kak Abi.
Ini tadi combronya jatuh satu situ. Udah biarin, apaan sih nih?
Ah, pulang, pulang, pulang. Aduh, aduh, aduh, aduh. Ya elah, Fatma.
Tega bener sih lo.
Ini Samsul, dia cowok yang naksir gue. Kerjaannya... Saya ini termasuk P3K, perawat paling pinter dan keren.
Hati nya, tak ada dokter, perawat pun jadi dah.
Orang ngomong sembarangan aja. Nggak apa-apa kok, Bunda Mumi mertua. Maaf ya. Ini nih bentuk ini.
Loh, cinta yang terpendam. Ini apa-apaan lo? Enak aja, apa tadi lo manggilnya gue apa? Mertua, mertua. Lo kagak sadar apa ya? Muka lo tuh udah kengkong gue.
Laginya ngapain sih masa jodohin sama yang beginian? Ingin ku.
Ya nggak bisa gitu dong, Fat. Aku mau ketemu sama nyak kamu. Ya aku kan harus dikenalin sebagai
Calon menantu. Ya elah, kenapa lu keras kepala bener sih jadi orang? Ya udah gini aja ya, lu boleh ketemu sama nyak gue.
Asalkan lu mau nyamar jadi dokter. Gimana? Hah?
aku mau nyamar jadi dokter gimana kamu nih ada aja nyamar jadi dokter aku mau nyamar jadi dokter
Aku ini kan montir. Ngertinya tuh mobil, mesin. Obat-obatan mana ngerti. Ya elah, namanya juga nyamar. Kagak perlu ngerti juga kagak apa-apa.
Asalkan lu bawa aja tuh suntikan ke depannya gue, nyak gue pasti percaya kalau lu dokter.
Ya ilah, lo ngeliat jarum segini aja udah KO, gimana ketemunya gue? Bangun dong, Arul.
Akhirnya nyak punya mantu dokter.
Iya dong. Ini namanya dreams comes true. Impian jadi kenyataan.
Jago amat ya, belajar di mana?
Oh iya Nyak, hampir lupa. Ini saya ada bawain oleh-oleh buat Nyak, buah-buahan dan makanan dikit.